Ramadan dan menjelang Idul Fitri ini. Bertepatan dengan diizinkannya mudik Lebaran yang berimplikasi
Positif terhadap pemulihan ekonomi dari sektor pariwisata, peluncuran fitur perjalanan dalam
Aplikasi BRImo ini memudahkan nasabah BRI untuk membeli tiket bus dan shuttle dari berbagai mitra.
Hal ini pun memudahkan nasabah untuk melakukan transaksi dalam satu aplikasi saja. Fitur ini juga
Membantu nasabah BRI dengan proses pemesanan yang praktis, seperti memilih dan memesan tiket.
Transportasi dan akomodasi, mengisi tujuan perjalanan dan identitas diri sesuai kebutuhan.
Pemesanan, melakukan pembayaran, hingga mendapat konfirmasi e-tiket. Itu menghadirkan fitur travel.
Yang akan hadir di dalam BRImo sehingga nasabah nanti bisa dimudahkan transaksinya.
Tidak perlu harus berpindah aplikasi, tapi semua bisa selesai di dalam BRImo.
Baik itu dari memilih kursi, memilih tujuan travelnya, hingga pembayarannya cukup selesai.
Di dalam BRImo. Dan tidak perlu khawatir karena harganya itu akan sama dengan aplikasi yang
Di dalam Traveloka. Hadirnya fitur baru ini semakin meriah dengan adanya promo menarik untuk
Nasabah. Promo ini memberikan 500 tiket gratis untuk
500 nasabah pertama yang bertransaksi pembelian tiket bus dan shuttle, serta cashback hingga Rp50.000.
Setiap hari Rabu dengan menggunakan fitur travel di aplikasi BRImo. Ke depannya juga tiket pesawat.
Dan juga hotel ya, Mas Iko ya. Betul. Nah, itu yang akan kita terus tambahkan, yang akan kita
Luncurkan di jangka waktu dekat mulai hari ini secara bertahap itu adalah yang bis dan shuttle.
Dulu. Nah, artinya ke depannya itu masih banyak peluang yang bisa kita tangkap.
Kalau bicara mendukung dengan Kementerian Pariwisata, di mana hashtagnya di
Indonesia aja gitu ya. Artinya kita juga bisa mendukung campaign itu gitu loh. Kita bisa buat.
Promo-promo, kita bikin bundling wisata domestik. BRI memudahkan masyarakat dalam melakukan transaksi.
Digital non-tunai yang bisa dilakukan di mana saja dan kapan saja. Untuk saat ini, fitur perjalanan
Aplikasi BRImo baru melayani pemesanan tiket bus dan shuttle. Ke depannya akan dilengkapi dengan
Pemesanan tiket pesawat dan akomodasi.